Pak Surya bersikap seperti itu.
Ada apa ya?
Bapak Surya bener-bener datang nemuin gue di sini.
Apa bener dugaan gue?
Papa Surya udah baca surat perjanjian Andin.
Mau gak mau.
Gue harus lakuin tugas dari Aldebaran.
Karena kalau sampai gue nolak,
Dia bisa bongkar rahasia gue.
Aku hari ini gak ada acara apa-apa loh.
Mau gak, Ma?
Aduh, sebenarnya mama mau banget jalan-jalan sama kamu, sayang.
Mama sama papa tuh ada janji sama teman mama.
Sayang banget ya, Pak.
Kalau gitu aku ikut, boleh nggak?
Tumben kamu mau ikut.
Kamu gak takut kalau bosan?
Kalau misalkan aku di rumah malah lebih bosen kali, sayang.
Iya sih, ya benar juga.
Lagi pula, Sa, kamu pasti seneng loh kalau ikut.
Karena yang mau mama temuin itu Tante Rosa.
Mamanya Aldebaran, kamu pasti kenal kan?
Iya, aku kenal banget kali, Ma.
Ya pas, pas kalau gitu.
Nanti ikut ya.
Mama juga senang kalau kamu ikut ya, Pak ya.
Tumben Elsa aneh begini.
Ngapain coba dia ikut ikut mama sama papa ketemu Bu Rosa?
Apa jangan-jangan benar?
Pasti ada yang disembunyikan sama Elsa.
Ya, hati-hati ya. Ya, makasih, Mbak. Thank you, Din.
Rena mana?
thank you ndi
Mungkin masih mandi sama Mirna.
Dia mau sekolah ya dia ya.
Iya, pasti dia excited sekali mau sekolah ya.
Cucu oma cantik sekali.
Udah pakai seragam.
Aku mau sekolah.
Iya, Oma tahu kamu sekolah.
Mama anterin kamu sekolah ya.
Boleh, boleh, boleh.
Aku pamit dulu ya.
Ada supir ya, anterin kalian ya.
Oke, kiss oma dulu.
ya antar ya
Hari ini ada meeting dengan perwakilan klien dari Jerman, Pak.
Habis dari sini kamu tolong ke rumah ya.
Mama mau ketemu sama teman lamanya.
Teman lamanya mama ini.
Saya mau kamu pastikan tidak ada pembicaraan apa pun tentang Andin yang bekas narapidana.
Saya nggak mau mama saya balik lagi depresi karena tahu Andin yang bunuh Roy.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Selamat pagi, Pak Al.
Saya mau memberitahukan ke Bapak kalau di resepsionis ada tamu.
Pak Surya, mertua Bapak.
Tolong suruh langsung masuk ke ruangan saya.
Pagi, Pak Surya.
Bapak ada perlu sama Pak Al ya?
Setahu saya Pak Al ada meeting jam 9 ini, Pak.
Ini lebih penting dibanding meeting.
Permisi, Pak Surya.
Silahkan masuk ke ruangan Pak Al.
Silahkan Pak.
Pak Surya bersikap seperti itu?
Bapak Surya bener-bener datang nemuin gue di sini.
Apa bener dugaan gue?
Papa Surya udah baca surat perjanjian Andin.
Silahkan duduk, Pak.
Jelasin sama papa.
Surat apa itu?
Akhirnya.
Sekolah juga ya, Rena.
Loh, kenapa kok berhenti, sayang?
Loh, takut kenapa?
Tadi seneng banget loh mau sekolah.
Kok tiba-tiba takut?
Iya, kamu ngapain takut?
Kan di sekolah banyak temen-temen.
Nanti Rena punya banyak teman.
Seneng dong harusnya, jadi semangat sekolahnya.
Ya, gak usah takut ya.
Mama gak tinggalin aku.
Nanti mama sama Ncus akan.
Mau trial di sini?
Iya. Hai cute girl, namanya siapa sayang?
Aduh, pinternya Reina.
Kelas sudah mau mulai loh.
Sayang, yang semangat ya.
Nanti kamu ketemu sama teman-teman baru.
Dan ditemenin sama Miss Lisa, oke?
Nanti Inces sama Mama nungguin di sini.
ngelihat rina sekolah

Sekolah.
Banget, Mir.
Senang campur sedih lah pasti.
Rena.
Untuk masuk ke sekolah.
Dan semoga nanti seterusnya.
Gue akan melihat Rena menjadi.
Sosok perempuan yang tumbuh besar, yang hebat.
Biar seperti mamanya.